Di Jakarta Utara, meski penanganan kasus COVID-19 sedang gencar dilakukan akibat lonjakan jumlah warga yang terpapar,
Ternyata masih tampak wisatawan yang mengabaikan protokol kesehatan.
Selasa petang kemarin, di antara ratusan warga yang berwisata di Danau Sunter, Tanjung Priok, Jakarta Utara,
Banyak yang mengabaikan protokol kesehatan.
Selain tidak bermasker, banyak warga yang tak menjaga jarak hingga menimbulkan kerumunan.
Menjelang malam, warga akhirnya membubarkan diri setelah diimbau petugas dan hujan turun.